Menteri Keuangan Sri Mulyani angkat bicara terkait ancaman badai PHK.
Sri Mulyani akan mencari tahu penyebab banyaknya pemutusan hubungan kerja di industri tekstil.
Kemenkeu juga akan berkoordinasi dengan kementerian lain terkait dengan kondisi PHK di Indonesia.
Kita menyampaikan bahwa fenomena ini tentu kita akan terus monitor secara spesifik bersama dengan kementerian lembaga yang lain.
Di sisi lain kalau kita lihat untuk tekstil, yang produk tekstil ini, data ekspor sampai dengan September justru menunjukkan suatu pertumbuhan yang sangat tinggi.
Ini juga nanti masih akan kita perhatikan secara lebih detail fenomena dari relokasi dari posisi manufaktur di Indonesia.
Terutama dari daerah yang relatif upahnya tinggi ke daerah yang relatif upahnya rendah.
Sehingga ini juga mungkin terlihat PHK di satu daerah, namun mungkin muncul kesempatan kerja di tempat daerah yang lain.
Tadi yang disampaikan oleh Pak Mahendra, makanya kita akan makin teliti mengenai sektoralnya dan daerahnya.